Berdasarkan surat edaran Menteri Pendidikan dan Kebudayaan RI nomor 4 tahun 2020, pemerintah
Resmi meniadakan ujian nasional di tengah masa darurat COVID-19. Keputusan tersebut diambil dengan
Pertimbangan keamanan dan kesehatan peserta didik, menekan penyebaran virus corona di lingkungan murid.
Dan guru. Selasa pagi beberapa sekolah tengah melaksanakan ujian sekolah berbasis daring.
Seperti yang tengah dilakukan SMP Negeri 247 Jakarta. Berbekal perangkat bergerak, yaitu ponsel.
Atau laptop, serta jaringan internet, setiap murid menjawab soal-soal pertanyaan ujian dari rumah.
Setidaknya ada 10 mata pelajaran dihadapi siswa dengan 2 mata pelajaran setiap harinya. Ujian.
Sekolah di rumah dimulai pada jam 7 pagi hingga 11 siang. Pelaksanaannya jadi memang diinformasikan.
Dari jauh-jauh hari.
Sudah berapa, ya kurang lebih 3 minggu lah, 3 minggu yang lalu bahwa pelaksanaan ujian untuk
Dilaksanakan dengan menggunakan sistem daring. Tapi ada apa namanya? Kemudian siswa diarahin untuk
Menggunakan adalah kami menggunakan Google Classroom. Jadi pada awalnya penulis soal itu membuat
Soal. Setelah soal itu dibuat,
Sesuai dengan kisi-kisi, sesuai dengan rambu-rambu penulisan soal, dikirimlah ke pihak kurikulum. Kurikulum.
Sekolah. Jadi nanti pihak kurikulum sekolah itu membuat sebuah tim. Siapa yang akan melaksanakan
Daring itu artinya antara soal dengan pembuat aplikasi saling kerjasama. Jadi pihak pembuat
Soal mengirimkan soal-soal itu kepada pihak daring atau pembuat aplikasinya. Jadi nanti.
Pertanggungjawaban itu benar-benar dipertanggungjawabkan antara yang membuat soal dengan yang membuat daring.
Kemudian soalnya benar-benar tetap dirahasiakan. Menurut Muhammad Husin, Kepala Bidang SMP dan
SMA Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta, pada masa pandemi COVID-19 saat ini, syarat penentu
Kelulusan siswa dapat dilakukan dengan ujian sekolah, namun tidak dengan mengumpulkan siswa.
Secara fisik. Tidak hanya mengacu pada ujian tertulis, ujian secara daring ini menjadi opsi.
Bentuk ujian sekolah dan hanya diterapkan pada sekolah dengan kelengkapan infrastruktur internet.
Yang memadai. Keputusan Kepala Dinas nomor 356 tahun 2020 tentang juknis kelulusan yang di dalamnya.
Adalah ujian sekolah, tentu ya harus diikuti oleh semua sekolah yang ada di Jakarta. Paling keputusan kepala dinas itu ada cara.
Kita mengacu pada permen surat edaran.
Dari Menteri Nomor 4 Tahun 2020 tentang kelulusan.
Maka ada empat cara dalam di situ. Pertama, kita laksanakan dengan cara portofolio yang rapot yang
Digabung dengan portofolio. Kemudian ada cara penugasan. Ketiga dengan tes daring. Nah, Saat ini.
Sekolah berperan sebagai penentu kelulusan siswa berdasarkan evaluasi guru. Untuk mendukung
Kelancaran siswa dalam belajar, peran orang tua dalam pengawasan, pemantauan kemampuan akademik.
Anak serta tidak campur tangan saat ujian sekolah di rumah berlangsung sangat diperlukan bagi
Keberhasilan pendidikan anak. Indrayani Laksmi, Fordanto Bimanto.
Jakarta.